Sebenarnya ada begitu banyak berkah yang didapatkan para jemaah haji di Tanah Suci.
Salah satunya adalah air zam-zam yang bisa menyegarkan sekaligus berlimpah manfaat.
Lalu apa saja yang terkandung dalam air yang sumber airnya tidak akan kering ini?
Kita lihat sama-sama berikut ini.
Salah satu berkah yang didapat para jemaah haji di Tanah Suci Mekah adalah air Zam-Zam yang berlimpah.
Kehadiran air Zam-Zam sendiri tak terlepas dari keajaiban Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sebagai mujizat kepada umat manusia melalui Nabi Ismail alaihi.
Allah Ta'ala menciptakan sebuah sumber mata air yang menyejukkan di tengah padang pasir yang gersang.
Ini menjadi janji Allah untuk perintahnya agar membawa umat sebanyak-banyaknya ke Baitullah.

Banyak sekali keistimewaan yang didapat bagi mereka yang meminum air Zam-Zam.
Salah satunya adalah menjadi amal ibadah karena termasuk sunnah Rasulullah.
Selain itu, kandungan yang dimiliki air Zam-Zam dapat melepas dahaga sekaligus mengenyangkan.
Tidak seperti air mineral biasa, air Zam-Zam mengandung elemen-elemen alami sebanyak 2000 mg per liter.
Dibandingkan dengan air mineral biasa yang hanya memiliki kandungan yang tak lebih dari 260 mg per liternya.
Kandungan ilmiah ini terbagi menjadi dua.
Jenis, ada ion positif dan negatif.
Kedua ion yang mengisi air Zam-Zam berada dalam takaran yang seimbang.
Inilah yang menyebabkan kekhasan rasanya yang tak didapat dari sumber air mana pun.
Berbagai penelitian ilmiah telah membuktikan keistimewaan air Zam-Zam.
Salah satunya dari Dr. Masaru Emoto dalam buku international bestsellernya, The True Power of Water.
Emoto menggambarkan bahwa.
Molekul air Zam-Zam membentuk kristal heksagonal yang sangat indah.
Molekul seperti ini tak didapat dari sumber air mana pun.
Disebutkan bahwa bentuk molekul yang dikandung air menjadi penanda khasiatnya akan tubuh manusia.
Salah satu kandungan ilmiah yang banyak dimiliki air zam-zam adalah fluor.
Menurut banyak penelitian, kandungan fluor Zam-Zam bisa mencapai 0,5.
Dengan jumlahnya yang melimpah, kandungan dalam air zam-zam juga bisa bermanfaat bagi konsumsi tulang dan gigi manusia.
Selain itu, berbagai kandungan ionnya bisa membunuh kuman jahat di tubuh manusia.
Sehingga jelaslah air zam-zam bisa mengobati juga mencegah terjangkitnya penyakit. Ini berlokasi di Jalan Raya Purwokerto.
Kandungan dan manfaat air Zam-Zam pun tertuang dalam hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam melalui Ibnu Abbas bahwasanya.
sebaik baiknya air zam zam
Air di permukaan bumi adalah air Zam-Zam yang padanya terdapat makanan yang menyegarkan dan padanya terdapat penawar penyakit.